Kita ke Nusa Tenggara Barat, pelaksanaan kegiatan Operasi Gatarin di Polres Bima Kota Nusa Tenggara Barat ini berlangsung unik.
Nah, berbeda dari biasanya operasi yang bertujuan untuk memberikan pembinaan pada pengendara yang melanggar lalu lintas ini.
Turut menghadirkan dua tokoh pahlawan nih, superhero, Power Rangers.
Ada yang unik menjelang hari terakhir Operasi Gatarin tahun 2018 yang digelar Polres Bima Kota, Nusa Tenggara Barat.
Dari deretan polisi berseragam yang berjajar di sepanjang jalan pantai Amahami,
Terlihat dua orang berkostum pahlawan super warna-warni yang digemari anak-anak.
Ya, operasi Gatarin kali ini menghadirkan dua personel Power Rangers, yaitu Power Ranger Merah dan Pink.
Dua Power Rangers ini akan memberikan pembinaan pada pengendara yang melanggar aturan lalu lintas.
Dan memberikan hadiah pada pengendara yang menaati aturan lalu lintas.
Ini inovasi kami, Polres Bima Kota, khususnya Satuan Lalu Lintas.
Guna menarik daripada masyarakat.
Selain Power Rangers, pada razia kali ini juga menghadirkan beberapa wanita yang mengenakan rimpu.
Atau hijab tradisional masyarakat suku Mojo yang mendiami Kota Bima, Kabupaten Bima, dan Kabupaten Dompu.
Para wanita rimpu ini juga turut andil dalam operasi Gatarin.
Dengan membagikan hadiah bagi para pengendara yang taat hukum.
Ihsan Iskandar, Bima.